Dan untuk membahas lebih lanjut terkait wacana hukuman mati bagi koruptor, kita telah tersambung dengan pengamat hukum yang juga mantan hakim Asep Iwan Iriawan.
Selamat sore Kang Asep, apa kabar Kang?
Selamat sore Mbak Putri, baik Alhamdulillah Mbak Putri, sama-sama sehat selalu.
Iya, semangat. Terima kasih sudah bergabung, Kang, malam hari ini.
Kang, untuk hukuman mati bagi koruptor, itu undang-undang landasan hukumnya apa?
Ada, tapi tulisannya adalah penjelasannya tentang keadaan tertentu.
Kondisi yang sekarang kita hadapi ini keadaan tertentu atau tidak?
Di Undang-Undang Tipikor ada jenis-jenis korupsi.
Jenis korupsi itu di antaranya merugikan keuangan negara, benturan jabatan, dan seterusnya dan seterusnya.
Kondisi sekarang yang tertangkap tadi disebut, apakah memasuki jelas, tegas, tuntas.
Pasal 2 di penjelasan dalam keadaan tertentu.
Nah, karena tertentu tadi bahaya alam, ya, kemudian krisis moneter.
Dan bahaya.
Nah, apakah sekarang bisa dijerat dengan pasal 2 ayat 2?
Tepat sekali justru harus digunakan pasal 2, bukan digunakan pasal 15. Pasal.
Pasal 12 atau pasal 11 penyuapan.
Karena jelas situasinya sekarang dalam keadaan bahaya, dalam keadaan.
Betul ada yang menafsirkan bencananya bencana non alam.
Tapi ingat ya, apakah bencana non alam ini di bawah atau di atas pandemi ini bencana alamnya tidak hanya Indonesia, dunia.
Kang, tapi kan kalau misalnya kita bicara wacana kan wacana bisa macam-macam.
Sekarang ini kan tergantung JPU berani atau tidak terapkan ini kan jaksa tipikor ini.
Ya, sekarang lagi, orang itu dihukum karena menurut ada undang-undangnya dulu.
Nah, sekarang orang itu melakukan perbuatan.
Kita lihat pasal 2, barang siapa, orangnya jelas, itu kan bukan setan atau hantu blau yang ketangkap kemarin itu.
Jelas orang kan.
Kedua, diuntungkan orang lain sendiri atau.
Korporasi jelas ada permainan.
Yang udah tertangkap kemarin kan 5,9, 272 kontrak, kemudian juga dia dapat untungan 10.000.
Dan dia sudah terima kurang lebih 17 M yang baru ketahuan.
Tiga, ya. Apakah Nogori?
Jelas negara rugi karena mengasih 300 diambil 10.
Perekonomian jelas rusak.
Bahkan hakim tahu nanti para jaksa tahu, ini lebih parah.
Kerugian negara bukan bicara material.
Banyak orang sekarang depresi, ya sampai mati karena situasi demikian.
Negara rugi untuk ngurus itu.
Saya kasih contoh.
Kalau tidak berani menggunakan pasal 2, keterlaluan.
Kalau pasal 12 belasnya itu sudah biasa.
Itu untuk meringankan aja.
Pasal keringanan, itu pasal normal.
Justru sekarang supaya tahu Anda ya.
Mulai tipikor itu dimulai di pasal depan.
Pasal 1 itu pasal pengertian.
Pasal 2 itu mengingatkan.
Di situlah ada.
Klausul kondisional.
Dalam keadaan tertentu.
Diingatkan ketika ada bahaya.
Ketika ada bencana.
Alam. Anda harus menggunakan hukuman yang lebih berat.
Jadi pasal-pasal itu hanyalah pelengkap penambah.
Yang selama ini sering digunakan supaya ringan.
Tapi faktanya ini kan negara rugi.
Dalam keadaan bencana.
Kenapa nggak dimatiin?
Tapi gimana dengan celah-celah mereka, para tersangka misalnya nanti.
Untuk lolos dari hukuman mati ini, Kang?
Ya sekarang mau lolos mau apa?
Karena sekarang ke gap kok.
Memang kudukannya Howan ketangkep kok.
Mau ngapain dia ceritanya.
Paling dia minta pasal tadi.
Tapi sekarang KPK udah banyak doktrin udah ada.
Jurisprudensi sudah banyak.
Biasanya mereka kan.
Kejadian itu setidaknya ada lima perkara.
Di mana kejadian seolah tertangkap suap.
Sebenarnya negara dirugikan.
Tapi kalau menggunakan pasal 2.
Emang itu kerjaannya KPK.
Tapi menurut saya nggak sulit.
Pasal 2 itu ringan.
Keadaan tertentunya bisa dibuktikan.
Soal orang menafsirkan ini bukan
Semua ini bukan bencana.
Kalau orang masukin kebencanaan alam.
Ini lebih sulit.
Tidak hanya Indonesia.
Ya, mengalaminya semuanya.
Jadi kalau orang sekarang menafsirkan.
Parah bencananya.
Dan sekali lagi.
Saya kasih contoh.
Emang dulu belum diatur masalah pandemi gini.
Tapi jauh.
Baca undang wabah menular.
Itu lebih parah dari bencana yang disebutkan.
kang kalau menurutmu
Mau bicara soal efek jera.
Belum ada pembuktian memang.
Kemudian memberikan efek jerah?
Saya kasih tahu.
Dengan mati aja masih banyak.
Apalagi nggak hukuman mati.
yang dihukum mati kan banyak
Tapi nggak kapok-kapok. Ya.
Tapi yang tipikor belum pernah ada.
Dulu juga rekor saya belum terpecahkan.
Karena dulu nggak pada dimatiin kan.
Tidak sedang bencana.
Ketika saya masih menjabat.
Nah, apalagi sekarang.
Mungkin Tuhan punya rencana.
Tuhan ngasih tahu.
Nah, ini orang-orang serakah nih.
Ini memang harus diadili.
Maksimal hukumannya.
Apa juga undang-undang itu dibikin?
Kalau nggak dilaksanakan.
Dan supaya saya kasih tahu.
Sejarahnya pasal 2.
Seluruh dunia hampir sama.
Ya, dimulai dengan mengingatkan.
Kejahatan luar biasa.
Nah, ketika penanganan.
Mau biasa-biasa saja.
Seperti normal. Saya tanya,
Banyak yang dilakukan.
Kementerian ini tidak sekali.
Kementerian sebelumnya juga berapa kali.
Nah, sekarang apa mau diulang lagi?
Ketika orang menderita.
Dari mulai depresi sampai mati.
Orang itu menari-nari.
Dan jumlahnya sangat besar.
Baru ketahuan.
Kalau ini tidak dilakukan hukuman berat.
Terlepas pro dan kontra hukuman mati.
Mau sampai kapan kita?
Yang harus juga tidak boleh dilewatkan.
Pasal yang kemudian.
Menelusuri hasil kekayaan itu ya, Kang?
Karena itu yang biasanya sering kendor.
Di pemberantasan korupsi di Indonesia?
Kalau undang tipikor.
Undang-undang pencucian uang.
Nah, kalau pencucian uang.
Itu lebih bagus lagi.
Kalau pencucian uang.
Baru ketahuan yang sekarang.
Kadang dia hartanya yang dulu.
Tidak pernah ketahuan.
itu lebih bagus lagi
KPK agak tidak pernah menggunakan.
Kan dikenal pembuktian terbalik.
Mana dia kayak segitu.
Kan seorang ketahuan lagi.
Dia itu mantan pengusaha.
Nah, sekarang yang terima tuh.
Perusahaan yang mana.
Apa ada kaitannya?
Kaitan ke situ.
Uang-uang ini mengalir.
Dari mana sih?
Sekarang saya pikir ya.
Satu company ini kan.
Kita bicara.
Yang berani dilakukan.
Dia bisa dimiskinkan.
Tentang pencucian uang.
Tapi saya lebih tertarik.
Hukumannya harus maksimal.
Penjeraan bagi siapa pun.
Belum ada pernah hukuman mati.
Terhadap tipikor di republik ini.
Udah banyak lah ya.
Jadi pantas atau tidak pantas.
Tepat dan benar.
Kalau itu digunakan.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Terima kasih, Kang.